Nah, ini ada keluhan masyarakat tentang sistem pembelian tiket semifinal Piala AFF secara online.
Yang membuat PSSI akhirnya memutuskan untuk menjual tiket secara offline.
Dan hasilnya ini memang hanya dalam waktu 2 jam sejak loket GBK dibuka.
Ribu lembar tiket pertandingan Indonesia melawan Vietnam ludes terjual.
Antrian panjang pendukung timnas sepak bola Indonesia yang ingin membeli tiket pertandingan semifinal Piala AFF.
Antara Indonesia versus Vietnam besok sudah terjadi sejak Jumat.
Padahal loket penjualan baru dibuka pada pukul 8 pagi.
Untuk penjualan secara offline, PSSI mengalokasikan 10.000 tiket kelas 3 seharga Rp100.000.
Dan tiap pengantri hanya diperbolehkan membeli maksimal 4 lembar tiket.
Namun tak semua pendukung timnas sepak bola Indonesia beruntung dapat memperoleh tiket.
Ini Mas tadi dari jam berapa ngantrinya?
7.30, jam 7-an lah.
Nggak dapat ya?
Nggak dapat, habis.
Nggak dapat ya gimana?
Mau nggak mau kita nggak nonton.
Sayang banget, padahal antusias penonton udah banyak banget.
Tapi udah nyoba beli tiket online juga nggak sih, Mas?
Semua udah dicoba mulai dari online, datang ke Pakansari, di sini juga.
Jauh nih Mas, orang banyak yang jauh dari Cilacap, dari Semarang gitu loh.
Sistem dan cara penjualan tiket yang diberlakukan PSSI memang menimbulkan kekecewaan bagi sebagian besar pendukung sepak bola Indonesia.
Dari 10.000 tiket yang dijual secara offline di kawasan Stadion Gelora Bung Karno ini ternyata tidak cukup untuk menampung animo masyarakat.
Yang ingin menyaksikan secara langsung penampilan tim nasional sepak bola Indonesia di semifinal Piala AFF.
Sistem penjualan tiket yang terkesan tidak terkoordinir dengan baik ini tentunya harus menjadi evaluasi bagi PSSI.
Mereka yang sudah membeli tiket secara online juga harus mengantri untuk menukarkan tiket.
Perjuangan mendapatkan tiket secara online ini tak kalah sulitnya dengan membeli secara offline.
Salah satu penyebabnya adalah sulitnya mengakses web penjualan tiket. Iya, saya dari registrasi itu dalam.
Di pertandingan semifinal leg pertama Piala AFF antara Indonesia versus Vietnam di Stadion Pakansari Sabtu ini,
PSSI mencetak 30.000 lembar tiket.
Tiket termahal dijual seharga Rp300.000 dan yang termurah Rp100.000.